Janji dan tujuan. Apa itu? Menghadirkan sebuah keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia.
Itu janji yang kita
Republik ini berdiri. Pendidikan yang harganya
Terjangkau, biayanya terjangkau.
Dan pemerintah memiliki.
Tanggung jawab mengurangi beban.
Pengelola kampus. Pengelola kampus.
Dengan tanggung jawab begitu besar.
Kampus, tapi biar.
fokus pada penelitian pada
Pengembangan.
Pembelajaran.
keamanan ini didirikan
Supaya.
Betul.
Jadi institusi bukan sekedar untuk meningkatkan kesejahteraan. Ini didirikan untuk
Menulis tentang Indonesia masih.
Harus menggunakan Wakanda, maka skor.
Kita masih rendah.
Masih harus menggunakan.
Nama-nama selain kita sendiri.
Untuk mengungkapkan apa yang
Menjadi pikiran kita, maka skor kita.
Jadi sudah tidak boleh lagi ada.
Rasa takut dalam berekspresi.
Jadi menurut saya kebebasan berpendapat.
Hari ini di Indonesia sedang bermasalah.
Jadi nilainya berapa, Mas?
Skor angkanya mungkin sekitar